Ini dia durian lato-lato milik petani bernama Faisal Afis asal Desa Wonokerto, Lumajang, Jawa Timur.
Disebut durian lato-lato lantaran berukuran kecil hanya sekepalan tangan orang dewasa.
Durian ini juga bisa dimainkan layaknya lato-lato.
Meskipun kecil, durian lokal dari lereng Gunung Semeru ini rasanya legit, dagingnya tebal dan lembut.
Ketika musim panen raya, Faisal banyak meraup untung.
Pasalnya banyak pembeli dari luar kota Lumajang yang datang menyicipi durian lato-lato masak pohon dari kebun miliknya.
Rasanya itu katanya manis, manis pahit.
Terus bentuknya kecil. Ini langsung dari pohon, jadi rasanya lebih fresh.
Satu buah durian lato-lato dibanderol mulai dari 17.000.
Hingga Rp20.000 tergantung ukuran dan kualitas buah durian.